Jadi tidak hanya berhasil melatih kekuatan dan kelenturan fisik, senam artistik yang diasah sejak dini.
Ternyata juga bermanfaat untuk melatih disiplin, meningkatkan rasa percaya diri dan juga konsentrasi pada anak.
Nah, berikut nih informasinya untuk Anda.
Senam artistik atau artistik gimnastik kian diminati.
Terbukti pada salah satu kompetisi internal yang digelar salah satu klub gimnastik anak.
Ada sekitar 140 anak yang turut berpartisipasi dalam event tahunan ini.
Mulai dari kelas umur 4 tahun hingga 12 tahun.
Meski penyuka senam artistik didominasi putri, kategori putra pun tak sepi peminat.
Kali misalnya, berlatih sejak usia 4 tahun, bakatnya mulai terasah.
Hingga ia bisa berprestasi di kejuaraan tingkat Asia.
Karena kebetulan saya banyak teman-teman yang atlet, kenal beberapa teman-teman atlet.
Mereka bilang gimnastik itu adalah basic dari semua olahraga.
Jadi dari segi strength, balance, segala macam kayak gitunya tuh.
Dan kalau saya sih lebih yang kalau misalkan mereka jatuh dan segala macam, mereka tahu, sangat aware badannya mereka tuh harus diapain kayak gitu.
Jadi sebenarnya hanya basic sih gitu kan.
Cuman ternyata makin ke sini.
Anaknya mendalami dan ternyata enjoy, jadi kenapa enggak gitu kan.
Dan kebetulan dia juga suka ikut ikutan kompetisi dan ternyata berprestasi juga.
Jadi akhirnya saya terusin sampai sekarang.
Apa yang paling kali suka dari gimnastik?
Lompat-lompat, gelantungan, roll-rollan, udah.
Senam artistik tak hanya bermanfaat untuk melatih sportivitas,
Tapi juga bagus untuk mengasah kekuatan dan kelenturan fisik.
Goalnya sendiri adalah evaluasi sebenarnya.
Evaluasi untuk semuanya, pelatih, orang tua, dan anaknya.
Masalah medali buat kami nomor sekian.
Tapi di saat evaluasi itu orang tua bisa puas dengan hasil kerja keras anaknya selama latihan.
Disiplin dan konsistensi yang tinggi akan banyak lahir bibit atlet yang siap bersinar di masa depan.
Yesi Pasha, Jakarta.